Kamu mau ke mana, Mas?
Kamu kasih tahu dong, Mas, kalau kamu mau ke mana.
Kamu hargain aku dong.
Supaya aku juga gak khawatir.
Saya mau ketemu Rena.
Ketemu sama Rena, Mas. Aku ikut ya.
Enak mau gendong aku.
iya ada apanya nih
Eh, ada om baik.
Iya, saya datang ke sini karena tadi.
Nggak sengaja lewat sini.
Jadi keinget Reina, jadi bawain.
Rena es krim kesukaan ya.
Nih sayang, es krim buat Rena.
Makasih, Om Baik.
Kamu makan yang banyak ya.
Terima kasih ya, Nino.
Kamu jadi anak yang baik ya.
Untuk dibuatin jadwal ketemu sama Pak Aldebaran besok.
Soalnya ini penting banget.
Kalau untuk besok belum bisa, Mbak Elsa.
Karena jadwal Pak Aldebaran untuk besok tuh padat banget, Mbak.
Loh Mbak, saya ini adik dari Ibu Andin.
Istrinya Pak Aldebaran, masa mau ketemu sama kakak ipar sendiri nggak bisa sih?
Nanti saya coba aturkan dulu ya, Mbak.
Sepertinya juga seumuran sama Rena.
Pasti juga lucu banget.
Kenapa kepikiran anak itu ya?
Itu kan anaknya Roy.
Ada apa nih tumben telpon gue?
Gue sama istri gue pengen program hamil.
Lo bisa bantuin nggak buat ngatur jadwalnya?
Nino, sebenarnya tuh jadwal tuh udah penuh banget.
Tapi karena berhubung lo itu sahabat gue dari SMA.
Gue bakal selipin nama istri lo di daftar konsul gue.
Iya benar, Elsa Nindita Prasetya.
Oke, baik, bakalan gue catet.
Dan nanti akan diurus oleh admin.
Thank you banget, Ra.
Reina, sayang, kamu belum tidur.
Oh my God, kok panas sekali badan kamu, sayang?
Ya Allah, kenapa perasaan aku gak enak banget ya?
Ada apa ini ya Allah?
Kenapa sakit banget hati aku ya?
ini semua salah gue
Gue yang janjiin mama ke Rena.
Tapi sampai detik ini gue belum pertemukan Rena sama mama yang dia mau.
Ya Tuhan.
Apa gue harus pertemukan Rena sama Andin ya?
Tumben telepon malam-malam. Kenapa?
Demamnya tinggi sekali.
Iya, Mama juga nggak tahu nih.
Tadi sih suster ngecek panasnya 39 derajat.
Ya ampun, tinggi banget.
Iya, tinggi sekali.
Ya udah aku ke sana sekarang ya, Ma ya.
Kamu mau ke mana, Mas? Kamu kasih.
Selalu gak ngebolehin.
Ketemu sama Reina. Sebenarnya.
Berbaik sangka sama.
Suami karena.
Saat aku memikirkan hal yang baik, maka hal baik yang pasti terjadi.
Aku harus bantu Elsa.
Tapi aku harus bantu dengan cara apa?

Kamu bikin.
Tadi kan kamu ketemu Elsa.
Dia cerita nggak kenapa dia nggak jadi lagi?
Brand ambassador di Mustika, apa namanya?
Iya, Elsa sih tadi.
Cuma cerita. Jadi memang.
Dari pihak Maharatunya.
Sendiri yang mau.
Mengganti wajah baru supaya lebih fresh.
Dan pangsa pasar mereka.
Juga remaja, sementara Elsa kan sekarang.
Udah nikah. Itu aja sih.
Ya namanya rezeki ya pasti ada lagi lah.
Papa ke WC dulu deh bentar.
Kamu tenang aja, Elsa.
Mama akan bantu kamu.
Selesaikan semua masalah kamu.